Dan untuk mengetahui penjelasan perusahaan listrik negara PT PLN terkait lonjakan tagihan listrik.
Sudah bergabung bersama kami lewat sambungan Zoom.
Direktur Niaga dan Manajemen Pelanggan PLN, Bapak Bob Saril.
Pak Bob, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Selamat malam, Mas Aldi.
Pak Bob, sebetulnya apa yang menyebabkan banyaknya pelanggan PLN yang mengeluhkan tagihan listrik yang melonjak?
Apakah ini yang hal
Yang normal terjadi? Yang normal terjadi seperti yang telah dijelaskan di dalam intro tadi.
Yang kita perhatikan adalah dua komponen kalau kita menghitung untuk tenaga listrik.
Yang pertama, volume pemakaian dikalikan tarif.
Tarif listrik ini sejak tahun 2017 tidak mengalami kenaikan.
Malah kalau kita lihat lagi, tarif untuk subsidi 450 itu tidak naik sejak tahun 2003.
Artinya kalau kita lihat matematis yang biasa,
Bahwa yang naik itu tentu saja volume pemakaian.
Volume pemakaian yang naik itu apa?
Pada waktu kita wake up.
Kita memang menggunakan komputer saja.
Tetapi jangan lupa.
Cuaca itu panas, kita memerlukan AC atau kipas angin.
Kemudian kita juga perlu memasak.
Semuanya ada alat listrik sekarang.
Dan itu yang menyebabkan kenaikan berkali lipat.
Kita mungkin makannya di luar.
Kerjanya di kantor.
Tapi sekarang karena work from home,
Study from home anak-anak semua.

24 jam AC-nya nyala. Gitu. Jadi kenaikan itu disebabkan pemakaian naik. Ya.
Tapi tadi dikatakan mereka merasa tagihan listrik naik.
Jika dibandingkan periode Maret dan April.
Apakah ini artinya ada miss antara pencatatan?
Dan juga asumsi dari para pelanggan PLN.
Atau seperti apa sebetulnya metode akumulasi penghitungan?
Listrik ini sehingga nantinya para pelanggan PLN mendapatkan informasi yang jelas.
Tentang kenaikan tagihan listrik mereka?
Jadi kalau kita perhatikan itu.
Kita tadi metode pembacaan.
Karena di awal itu kan mulai ada gejala COVID-19.
Kemudian minggu kedua dan ketiga mulai diadakan.
Himbauan untuk stay at home.
Untuk memutus rantai daripada.
Nah, pada waktu itu.
Kita meminta kepada semua pencatat meter pada bulan Maret.
Tidak usah mencatat meter karena mereka pergi satu rumah ke rumah lainnya.
Jadi diharapkan kita memutus rantai ini.
Bagaimana PLN tahu itu pemakaian itu?
Kita yang biasa menggunakan yang best practice itu adalah.
Pemakaian 3 bulan terakhir rata-ratanya.
Jadi Desember, Januari, Februari.
Itu rata-ratanya digunakanlah untuk pemakaian.
Pada bulan Maret.
Dihitung pada rekening Juni.
Nah, pada waktu April juga,
Kita masih PSBB.
Jadi tidak mencacat.
Maka yang dilakukan adalah sama kita rata-rata.
Pada bulan Mei.
Kita melakukan pencatatan semua dengan protokol COVID yang sangat keras sekali.
Yang sangat ketat.
Maka itu yang daripada tidak sebelumnya itu.
Maka terakumulasi memang.
Katakanlah kalau saya katakan di sini.
Mulai dari rata-rata 5.
Kemudian pada waktu saya di rumah saja.
Saya makan 10.
Atau katakanlah makan 7 aja, jangan terlalu banyak.
Yang penjual kue tadi adalah 5.
Karena dianggapnya oh biasa 5.
Tapi sudah ternyata sudah diambil 7.
Masih ada dua.
Kemudian di bulan April.
Akan 7 lagi.
Jadi ada 224.
Nah, pada bulan Mei.
Oh, ternyata dia makannya 7.
Jadi 7 ditambah 4, 11.
Tetapi semuanya akibat pemakaian.
Pemakaian terakumulasi karena kita tadi.
Memakai pemakaian rata-rata.
Oke, jadi itu adalah akumulasi dan juga pencatatan yang benar.
Listrik atau daya yang dipakai pada saat masa PSBB.
Dan work from home para pelanggan PLN.
Tapi dengan adanya pelanggan yang merasa tarif listrik yang melonjak tinggi.
Apakah benar PLN akan memberikan izin pelanggan ini?
Untuk mencicil pembayaran listriknya, Pak?
Ya, kita ada mekanisme namanya.
Memberikan kepada pelanggan kita.
Merilis sedikit.
Sehingga yang kelebihan tadi.
Sehingga tidak terasa tinggi sekali pada rekening Juni.
Atau pemakaian bulan.
Untuk masyarakat berpenghasilan rendah sendiri.
Atau mereka yang memiliki daya listrik di rumah.
900 atau 700 begitu dianggap masyarakat berpenghasilan rendah.
Atau masyarakat miskin begitu.
Apakah insentif yang bagi mereka diberikan berjalan lancar, Pak?
Alhamdulillah berjalan lancar.
Mereka tidak membayar sama sekali.
Begitu juga untuk yang 900 rumah tangga tidak mampu.
Itu tetap dilaksanakan kita sampai bulan depan.
Karena 3 bulan ya.
Itu lancar dan kita sudah keluarkan.
Dan sudah banyak menikmati.
Jadi satu bulan pada bulan April itu kita sudah.
Pemerintah sudah memberikan insentif itu sebesar 1,2 triliun.
Termasuk juga sekarang diberlakukan untuk tarif industri dan bisnis yang 400.
Semoga ini didengar jelas oleh para pelanggan PLN.
Sehingga bisa memahami apa yang menyebabkan daya listrik.
Atau bayar listrik mereka melonjak pada bulan ini.
Terima kasih Bapak Bob Saril.
Direktur Niaga dan Manajemen Pelanggan PLN.
Sudah bergabung bersama kami.
Selamat malam, Pak.